Boy itu menang bukan gara-gara gue, Mel.
Tapi gara-gara dia ngeliat nyokapnya itu baik sama gue.
Ya itu malah lebih bagus lagi tahu.
Selamat ya buat lo ya.
Tapi sekarang gimana cara gue bisa keluar dari rumah lo ya?
Bisa pergi gitu.
Kalau ke depan kan ketahuan.
Gue gak perlu lo anterin.
Lagian sih pakai berantem segala.
Kan mau melindungi Neng Manis.
Aduh, zaman udah edan yang eh.
Gitu teh masih ada.
Semoga segera dibasmi.
Dibelokkan hatinya sama Gusti Allah.
Eh, itu mobilnya udah selesai.
Ah, sedikit lagi juga selesai teh.
Makasih ya, Kang Abah.
Masih belum selesai sudah.
Kasih. Bukan, makasih udah nolongin dari orang jahat. Oh.
Oh, itu mah kudunya minta terima kasihnya sama Gusti Allah, bersyukur.
Supaya tidak lagi digodain lagi.
Siapa suruh berwajah cantik.
Jadi digoda orang. Ya.
Saya teruskan dulu ya pekerjaannya.
Ah, ini udah kelar pertandingannya segini.
Meninggal.
Tapi alhamdulillah sih.
Lingkungannya baik sama Oki.
Dan Pak RT-nya juga peduli banget sama Oki.
Alhamdulillah. Eh, terus sekarang gue mana?
Ya boy balik lah.
Udah balik sama orang tuanya.
Kasian dia capek.
Eh, terus lo mau tau gak?
Tadi ada yang datang loh.
Wah, pantes aja si Boy bisa menang.
Tapi yang bikin Boy menang tuh gak cuma karena Reva datang.
Boy itu menang gara-gara dia senang banget.
Karena sekarang mamanya tuh udah baik banget sama Reva.
Mamanya udah ngasih restu kalau Reva pacaran sama Boy.
Jalannya udah baik.
Tetap aja masih ada hambatannya, guys.
Terus gimana, Boy?
Neng Raya belum.
Neng Raya teh.
Kita teh sudah kekulilingan nyari Raya, tapi tidak ketemu juga.
Raya. Begitu Pak Hibut.
Ah, Mot, Mot, sebentar, Mot.
Kalau Om Dadang pikir ya.
Mendingan perempuan-perempuan ini pulang dulu.
Karena takut kemalaman ya.

bebek gue kemana

Bebek gua ke mana?
Lagi di rumah Reva, jadi dia itu lagi jadi penggantinya Reva biar Reva bisa keluar gitu.

Nah, kita juga belum tahu.
Tapi mendingan lo jangan nelfon Meli dulu ya. Takutnya nanti ketahuan sama papanya Reva. Lo tunggu aja Meli kabarin dulu.
Ya lagian Reva kan udah OTW pulang juga.
Yaudah doyan aja.
Semoga Reva sama Meli bisa ngadepin semuanya, oke?
Ide semula ya.
Cindy sama Megan.
Diantar pulang Dado sama Haikal.
Nanti si bebek kamu datang ke sini.
Tenang saja kamu, sabar.
Yaudah, yuk, yuk.
Pasti ada orang di dalam, lebih baik sekarang.
Siapa pun yang di dalam keluar.
Lo pasti temennya Reva kan?
Cepetan deh keluar.
Siapa pun kamu yang di dalam.
Kamu pasti bukan Reva.
Sekarang buka pintunya.
Lebih baik sekarang kita laporin ke polisi aja.
Kalau ada maling.
Masuk ke kamarnya Reva, Mas.
Cepat keluar.
Atau saya dobrak kamu.
Lebih baik kita lapor ke kantor polisi aja.
Ada penyusup masuk ke kamarnya Reva.
Orang kagak keluar-keluar juga ya.
Ini benar.
Ini ada yang gak beres pasti, Mas.
Ada yang gak beres.
Dobrak aja sekarang juga.
Jangan nyomud, jangan.
Nanti yang sakit pintunya.
Maksudnya kasihan si Tuan yang
Juga gue tahu.
Dobrak pakai Surti aja.
Atuh, Nyomud.
Coba telepon aja deh, Mas.
Papi ngapain sih di sini?
Berisik banget dari tadi.
Kok kamu baru keluar sekarang?
Padahal tadi papi ketok sampai mau dobrak.
Atau jangan-jangan kamu tadi tidur?
Iya, Pi, tadi tuh Reva tidur.
Mungkin karena Reva kecapean kali.
Jadi Reva gak gitu denger suara papi.
Gimana sih, masa gak denger-denger dipanggil?
Bener kata Surti.
Si non teh ada di dalam.
Gak ada yang percaya sih sama Surti.
Ya udah kalau gitu.
Papi minta maaf sudah ganggu tidur kamu.
Soalnya tadi papi ngeliat.
Ya, perasaan papi sih ngeliat kamu di TV.
Di acara pertandingannya Boy.
Ya mungkin karena papi salah lihat.
Atau mungkin ada perempuan yang mirip sama kamu.
Itu gak mungkin lah, Pi.
Ngapain sih kita ngebahas itu?
Tapi benar kan kamu gak datang ke sana kan?
Reva udah bilang enggak.
Kalau gitu kamu tidur lagi ya.
Sayang, kita turun.
Mau dibikinin susu atau apa?
Boleh deh, Bi, apa
Udah aman.
Oh ya ampun.
Gue kira gue mau jadi sapi panggang.
Sorry banget ya.
Gue udah bikin lo pasti stres berat ya tadi ya.
Iya, tadi gue stres banget tau gak?
Bisa menurunkan berat badan.
Aneh aneh aja nih anak.
By the way, makasih banget ya.
Lo udah mau berkorban sampai sejauh ini buat gue, Mel.
Kalau sahabat itu harus kayak gini, saling membantu.
Dan ternyata waktu lo dateng Boy menang kan?
Eh, Boy itu menang bukan gara-gara gue, Mel.
Tapi gara-gara dia ngeliat nyokapnya itu baik sama gue.
Ya itu malah lebih bagus lagi tahu.
Selamat ya buat lo ya.
Tapi sekarang gimana cara gue bisa keluar dari rumah lo ya?
Bisa pergi gitu.
Kalau ke depan kan ketahuan.
Gue gak perlu lo anterin.
Gue bisa naik taksi.
Yang penting lu harus kasih tahu cara.
Dan solusi biar gue bisa keluar dari rumah lo nih.
Lo naik tangga aja tadi.
Berarti kan gue naik pakai tangga.
Kita ke balkon.
Sekarang lo siap-siap pakai sepatu, ambil barang lo cepetan.
udah udah kena pengen
Tuh Mel, masih ada kan?
Ini tangga yang tadi gue pakai buat naik ke sini.
Yaudah deh, gue balik ya kalau gitu ya.
Dadah, Ref.
Makasih banget ya lo udah baik banget sama gue, Mel.
tapi gue sesak nafas nih

terima kasih udah nonton